Kericuhan sempat terjadi dalam debat putaran kedua Pilgub Jawa Barat yang digelar pada hari kemarin.
Keributan dipicu saat paslon Sudrajat Syaikhu menyebut dan membawa kaos 2019 ganti presiden.
Saudara-saudaraku, pilihlah nomor 3 Asik.
Kalau Asik menang, insya Allah 2019 kita akan mengganti presiden.
TB Hasanuddin menyesalkan sikap pasangan yang diusung Gerindra, PKS, dan PAN itu.
TB menyatakan hal itu hanya akan menimbulkan suasana panas di Jawa Barat dan dapat memperkeruh situasi politik.
Menyesalkan terjadinya kasus yang tidak pas.
Kalau menurut hemat saya ini teror.
Karena belum waktunya, nanti dapat menimbulkan suasana yang panas setelah ini.
Dan itu tidak bagus.
Pilpres itu baru akan dimulai tahun depan.
Kalau dimulai dari sekarang, apalagi di pilkada provinsi, saya kira pada suatu saat akan sangat berpengaruh terhadap situasi politik.
Menanggapi aksinya itu, paslon nomor urut 3 ini menyatakan bahwa dalam demokrasi setiap pasangan calon boleh menyampaikan pendapat.
Pesan ganti presiden adalah hal yang biasa dalam demokrasi.
Ya begitu, kita mempunyai kebebasan berekspresi.
Jadi kalau ada aspirasi itu.
Sepertinya ada kaos yang dijual di mana-mana.
Tidak bisa dilarang dan tidak dilarang.
Bawaslu mengatakan itu adalah demokrasi.
Keributan di akhir segmen debat ini bahkan sempat membuat pasangan Deddy Mizwar Dedi Mulyadi tertunda memberikan pernyataan penutup.
Untuk mengatasi situasi yang tidak terkendali, para pasangan calon ikut menenangkan pendukung yang protes.
Mohon perhatian seluruh kader.
Dan menanggapi kericuhan penonton yang terjadi dalam sesi akhir debat Pilgub Jawa Barat, pasangan calon nomor 1 dan 4 sepakat bahwa hal tersebut tidak perlu terjadi.
Mereka berharap KPU dan juga Bawaslu turun tangan jika ada pelanggaran peraturan yang dilakukan pasangan calon nomor urut 3.
Ya, saya kira seharusnya kita bijaksana lah ya.
Karena setiap apa pun yang di luar perjanjian pasti akan menimbulkan dinamika dan riak-riak.
Kan perjanjiannya tidak ada hubungan.
Dengan urusan pilpres dan lain-lain kan, kita fokus Pilgub Jawa Barat.
Jadi saya menyesalkan, mudah-mudahan tidak terulang lagi.
Dan kita serahkan saja kepada Bawaslu, tidak usah emosi.
Apa pun hal yang dianggap tidak sesuai dengan perjanjian, itu ada Bawaslu dan KPU.
Saya kira Bawaslu harus juga meneliti soal ini kan.
Kalau perlu dia ditegur.
Kalau itu sudah keluar aturan main, dia ditegur.

Nggak ada dalam rundown hal kayak gini.
Mereka sahabat saya semuanya.
Tapi kita nggak menyangka terjadi seperti ini kan.
Dan ini di UI.
Di salah satu kampus terkemuka di Indonesia.
Bahkan di dunia.
Cermin demokrasi kita.
Yang masih harus kita benahi ke depan.